Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada hari ini, Kamis 7 Juli.
Perpustakaan Jakarta dan Pusat Dokumen Sastra HB Jassin.
Secara resmi dinyatakan dibuka.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Meresmikan Perpustakaan Jakarta dan Pusat Dokumentasi Sastra HB Jassin.
Di area perpustakaan Gedung Panjang di kawasan Taman Ismail Marzuki.
Cikini, Menteng, Kamis 7 Juli.
Anies Baswedan mengatakan.
Perpustakaan dan pusat dokumentasi sastra ini.
Direvitalisasi untuk merawat dan melestarikan.
Koleksi karya sastra bersejarah.
Dan meningkatkan budaya literasi generasi muda.
Anies berharap perpustakaan ini.
Tidak hanya menjadi gudang buku,
Tetapi juga mampu membangun komunitas.
Perpustakaan Jakarta memiliki koleksi lebih dari 138 ribu buku.
Sementara Pusat Dokumentasi Sastra HB Yasin.
Memiliki 4.395 buku.
Buku-buku tersebut terdiri atas.
Buku pengetahuan umum, buku-buku anak,
Buku sastra dan budaya.
Dan dekorasi, pertanian,
Hingga koleksi khusus tentang Jakarta.
Gedung Perpustakaan Jakarta dan Pusat Dokumentasi Sastra HB Yasin.
Memiliki 4 lantai.
Di dalamnya terdapat karya-karya sastrawan.
Chairil Anwar dan W.S. Rendra.
Perpustakaan ini juga memiliki
Pengunjung dapat membacanya melalui gawai.
Dengan memindai kode yang disediakan.
Jadi gini, memang.
Ini adalah merupakan hal yang terbarukan.
Kaitan dengan buku-buku digital.
Kita memang rencananya akan
Perpustakaan-perpustakaan yang ada di
Ruang publik terpadu ramah anak.
Itu juga nanti akan kita lengkapi.
Dengan koleksi-koleksi digitalnya.
Dengan titik digital.
Nah, itu nanti di tahun 2022 ini.
Pasang sebanyak 50.
Perpustakaan Jakarta dan Pusat Dokumentasi Sastra.
HB Yasin dilengkapi fasilitas bilik anak.
Mainan edukatif anak.
Sampai ruangan untuk bekerja.
Pengunjung tidak perlu membayar untuk memasuki.
Perpustakaan Jakarta dan Pusat Dokumentasi Sastra.
Buku-buku koleksi Perpustakaan Jakarta.
Juga dapat dipinjam secara gratis.
Dengan syarat pengunjung menjadi anggota.
Arief Kurniawan, Himawan Amri, Jakarta.